Terletak di Jalan Ganesha, Kota Bandung,
Institut Teknologi Bandung atau ITB.
Menjadi salah satu lokasi yang erat.
Kaitannya dengan Proklamator Republik Indonesia Soekarno.
Di sinilah Soekarno yang juga merupakan
Presiden pertama Indonesia menjalani kuliah.
Berdasarkan buku induk data mahasiswa.
Sebagai mahasiswa pada 1 Juli 1900.
Setelah menyelesaikan studi di Hoher Bürgerschool.
Atau HBS di Surabaya.
Ia tercatat sebagai mahasiswa.
Fakultas Bangunan, Air, dan Jalan pada masa itu.
Kemudian berdasarkan buku dari TH ke ITB.
Kita mendapatkan informasi bahwa.
Baru pada wisuda ketiga atau Dies Natalis ke-6.
yaitu tanggal tiga juli seribu sembilan ratus empat puluh
Untuk pertama kali TH Bandung.
Menghasilkan 4 insinyur Indonesia.
Dari keempat itu kurang lebih adalah.
Raden Soekarno yang kemudian nanti menjadi
Presiden Republik Indonesia yang pertama.
Pada masa itu, gedung perkuliahan ITB.
Masih belum seluas saat ini.
Berdasarkan arsip denah yang ada,
Tampak hanya ada 4 ruang kelas.
Yang digunakan untuk perkuliahan.
Selain itu ada juga ruang laboratorium,
Ruang praktikum, dan perpustakaan.
Di komplek ITB lama inilah dulu Presiden pertama
Republik Indonesia Soekarno menimba ilmu.
Pada saat berkuliah.
Hingga kini gedung ini masih terjaga keasliannya.
Karena sudah dinyatakan sebagai cagar budaya.
Dari arsip yang ada, Soekarno diketahui sempat
Mengajukan cuti kuliah pada periode September
hingga juli seribu sembilan ratus dua puluh empat
Ketika Cokroaminoto ditahan akibat diindikasikan terlibat di dalam bisa pemberontakan Afdeling B.
Bandung. Di tempat tersebut ia bertemu dengan Inggit Garnasih, ibu kos yang kemudian menjadi istrinya. Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung.